Hujan es batu nih. Kentir. Sarap ya, mata mami.
Fenomena hujan es terjadi Selasa sore di kawasan Ciracas, Jakarta Timur.
Dan sekitarnya. Bongkahan es sebesar kelereng jatuh berbarengan dengan air hujan.
Dari video amatir yang didapat di lapangan, sejumlah warga terlihat mengabadikan.
Fenomena hujan es yang terjadi di kawasan Ciracas dan sekitarnya.
Bongkahan es sebesar kelereng terjadi saat hujan lebat yang melanda kawasan tersebut.
Belum diketahui penyebab terjadinya hujan es yang berlangsung sekitar 1 jam ini.
Fenomena hujan es biasanya terbentuk melalui kondensasi uap air lewat pendinginan.
Pada lapisan atas level beku.